Sementara itu sebanyak 58 terpidana kasus terorisme, 25 dari Lapas Batu, 24 Lapas Pasir Putih, 9 Lapas Besi Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Minggu pagi diberangkatkan untuk dipindahkan ke Lapas Gunung Sindur, Bogor.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Robi Safwan Amin saat proses pemindahan dari kawasan dermaga penyeberangan Wijayapura, Cilacap.
Persiapan pemindahan terpidana kasus terorisme dari Pulau Nusa Kambangan menuju Gunung Sindur, Bogor saat ini sedang dilakukan.
Setidaknya ada 4 bus yang mengangkut terpidana kasus terorisme dan saat ini di kawasan Dermaga Wijayapura ini sedang dipersiapkan untuk diberangkatkan ke Gunung Sindur, Bogor.
Dan tentunya yang paling penting dalam proses pemindahan ini adalah proses.
Pengamanan yang cukup ketat.
Seperti kita lihat ada dari pihak kepolisian lalu lintas yang akan mengawal proses pemindahan ini.
Kemudian ada dari teman-teman Brimob yang tentunya melakukan penjagaan dan pengamanan yang sangat ketat.
Dan seperti Anda lihat ini, saat ini 4 buah bus sedang berjalan menuju berangkat akan menuju ke Gunung Sindur, Bogor.
Bis, bahkan 5 bis.
Dan tentunya di dalamnya ini selain para terpidana kasus terorisme yang belum berkekuatan hukum tetap.
Juga ada dari pengamanan melekat dari Brimob dan Densus 88 yang tentunya sangat berkepentingan dalam hal ini.
Dan selain dari para Brimob ini yang melakukan penjagaan cukup ketat, seperti Anda lihat di belakang saya ini.
Ada mobil barakuda juga yang ikut mengawal proses pemindahan ini.
Juga dilakukan proses pengamanan dari pihak kepolisian Resort Cilacap dan juga dari anggota TNI.
Nah, rencananya mereka akan dipindahkan ke Lapas Gunung Sindur.
Dan proses pemindahan ini dilakukan berkaitan dengan proses hukum yang sedang berlangsung.
Sehingga dengan berada di Lapas Gunung Sindur ini lebih memudahkan.
Selain itu juga untuk pendalaman, untuk pencegahan bagaimana upaya-upaya aksi teror yang saat ini marak di sejumlah daerah bisa diantisipasi.
Robi Sofwan Amin, Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.